Suasana duka menyelimuti kediaman pelawak senior Eko Kuswoyo atau Eko DJ.
Selasa pagi di kawasan Pondok Kelapa, Jakarta Timur.
Sejumlah kerabat dan rekan sesama artis tampak hadir di rumah duka.
Hingga Selasa pagi, sejumlah kerabat dan rekan sesama artis.
Terus berdatangan ke rumah duka di kawasan Kafling DKI Taman Malaka Utara.
Durensawit, Jakarta Timur.
Di antaranya adalah komedian Kiwil.
Di mata Kiwil, almarhum merupakan pelawak yang baik.
Dan selalu memberikan masukan kepada sesama pelawak lain.
Almarhum Eko DJ juga dikenal sebagai sosok yang bisa dijadikan panutan.
Almarhum komedian yang tergabung di dalam grup lawak Srimulat ini.
Dimakamkan di Taman Pemakaman Umum Malaka, Jakarta Timur, Selasa siang.
Mas Eko DC yang tadi malam mengembuskan napas yang terakhir.
Kiwil berdoa mudah-mudahan Allah hapuskan segala dosanya, kesalahannya, dan Allah tempatkan di tempat yang
Almarhum yang bernama asli Eko Kuswoyo ini menghembuskan nafas terakhir pada pukul 11 malam.
Akibat penyakit ginjal.
Almarhum yang wafat pada usia 65 tahun ini telah memberikan kontribusi besar bagi dunia hiburan.
Melalui kiprahnya di Srimulat atau peran dalam penampilan komedi lainnya.
Almarhum meninggalkan seorang istri dan dua orang anak.
Molita Rusi, CNN Indonesia.